kemudian yang kami hormati deputi bidang koordinasi pariwisata dan ekonomi kreatif kementerian koordinator bidang kemaritiman dan investasi bapak odo rm manuhutu

mohon maaf penguatan struktur ekonomi untuk inovasi untuk stabilisasi dan akselerasi pertumbuhan ekonomi berkelanjutan

karena bukan hanya karena gerakan bangga buatan indonesia yang ternyata memang punya kontribusi tinggi terhadap daya tahan ekonomi lokal

dan saya tentunya berharap kita semua berharap bahwa energi tersebut bisa menular karena kita membutuhkan energi lebih untuk menghadapi tahun tahun depan yang lebih menantang

lalu narasumber yang ketiga itu bapak irwandi arief staf khusus menteri sdm bidang percepatan tata kelola mineral dan batu bara

jadi sebagian kita lihat betapa waktu itu tekanan harga minyak global tekanan harga komunitas itu sebagian diabsorb oleh kebijakan fiskal sehingga itu tidak dipastru menjadi kenaikan harga harga bbm di tengah masyarakat

sedangkan negara lain seperti china vietnam inovasinya luar biasa sehingga ada proses efisiensi di dalam pertumbuhan ekonomi itu sendiri

bagaimana kalau kita melihat ini adalah share dari tenaga kerja dan juga capital di dalam perekonomian daerah

jumlah perjalanan wisnus hingga devisa pariwisata sektor ini mengalami pertumbuhan yang positif dari tahun dua ribu dua puluh sebetulnya

kemen parekraf melakukan campaign berwisata di indonesia aja ini untuk mendorong pergerakan wisatawan nusantara

g itu gercep geber gaspol ini kita enggak boleh lupa nih gitu ya gercep geber gaspol itu menjadi salah satu values gitu yang juga ini harus didukung oleh sikap inovasi adaptasi dan kolaborasi yang selalu digaungkan oleh terutama pak menparekraf gitu ya